Ya baik yang Maha Kuasa, ya saya minta yang agak layak.
Hidup saya dapat itu kebersihan dapat terjamin.
Dan ibadahnya dapat tenang.
Sunardi sebatang kara melewati waktu bersama usia yang kian senja.
terlahir pada seribu sembilan ratus empat puluh empat
Kini Sunardi berusia 77 tahun.
Tubuhnya yang kian membungkuk dan kakinya yang kapalan.
Seakan menggambarkan betapa berat perjalanan Sunardi mengarungi hidup.
Dengan tiada terduka dunia ini.
Kan kembali ke asalnya.
Menghadap Tuhan Yang Esa.
Sayup-sayup suara Sunardi memecah sunyi.
Tubuhnya boleh saja rentah.
Tapi semangat kerjanya sangat tinggi.
Laki-laki itu tidak mau berpangku tangan.
Bertumpu pada hasil kebun yang tak seberapa.
Mengais rezeki. Dengan kesabaran, ia menyiangi.
Butir demi butir biji coklat.
Di kebun sendiri. 1-2.
Kilo tak masalah, asal dapat ditukar.
Cukup berat. Sunar.
Berusaha tetap.
Rasa syukur diungkapkan dalam lagu-lagu yang ia nyanyikan.
Sebuah gambaran betapa tinggi hasrat Sunardi untuk terus menghadapi hidup.
Sekeras apa pun itu.
Mari kawanku semua bersama.
Berjoget dan sambil menyanyi.
Senyum, senyum, patuhlah senyum.
Oh kawan gembira di pantai.
Meski terus berusaha tampak tegar.
Sebenarnya jauh di lubuk hati Sunardi.
Ada yang menjadi beban pikirannya.
Ia selalu sedih setiap kali mengingat adik kandungnya.
Bagi Sunardi, Adik adalah satu-satunya orang yang ia perjuangkan nasibnya.
Seperti nekat merantau ke Lampung dari kampung halamannya di Blitar, Jawa Timur.
Bahkan merelakan masa muda hanya untuk bekerja dan memutuskan untuk tidak menikah.
Juga demi.
Sayang, apa yang dilakukan tak sebanding dengan apa yang didapatnya.
Mereka kini terpisah.
Sunardi kesulitan mendapat kabar.
Keingatan sakit jantung saya.
Anaknya nggak mau ngurus, sudah besar-besar.
Saya perjuangkan, nggak ingat.
Ingatan itu ya sedih saya.
Tapi cobaan Tuhan juga.
Tapi sedarnya ingat Tuhan itu. Itu.
Sunardi tak pernah peduli akan keadaannya.
Hidupnya tak terurus.
Ia tinggal di dalam rumah ukuran 5 x 7 meter yang nyaris roboh karena lapuk.
Namun harapan tentang keluarga dan adik kandungnya tak pernah pudar.
Sunardi masih menyimpan cita-cita.
Membawa adiknya untuk tinggal bersama di rumah yang lebih layak.
Lingkungan sekitar Sunardi sebenarnya tahu betul kondisi laki-laki itu.
Ada saja yang mengirim bantuan.
Entah berupa makanan atau keperluan lainnya.
Meskipun tak seberapa, bagi Sunardi bantuan itu lebih dari cukup untuk melanjutkan hidup, setidaknya hari ini.
Sunardi memutuskan untuk tinggal bersama puluhan ayam.
Agar ternaknya terhindar dari jarahan pencuri atau serangan hewan buas.
Mbah, harapan setelah nanti rumahnya jadi apa, Mbah? Ya.
Insya Allah ya, supaya itu pikiran saya sukses, ya mestinya.
Satu supaya sopan tulis saya ibadah dan bagaimana ya kewajiban orang Islam lah.
Dapat saatnya hari baik ya dapat sedekah kan gitu.
Dapat menghormati pahlawan kita.
Dan orang tua silaturahmi.
Sangat sederhana sekali yang diinginkan oleh Mbah Sunardi ini.
Ketika rumahnya jadi, Mbah Sunardi hanya ingin bisa beribadah dengan tenang.
Di rumah yang bersih ya, Mbah ya.
Kemudian bisa bersilaturahmi dengan keluarga di rumah ini.
Dan bisa bersedekah.
Tapi Pak Sunardi juga ingin bersedekah.
Dengan rizki yang dimiliki yang baik.
Air jadi barang mewah bagi Sunardi.
Daerah sekitar rumahnya ternyata tak mempunyai mata air yang cukup.
Demi seember kecil air.
Sunardi harus meminta dari tetangga yang berjarak sekitar 200 meter.
Kondisi itulah yang membuat Sunardi jarang mencuci baju.
Ya, jangankan untuk mencuci.
Untuk membasuh tubuhnya saja sulit.
Air bersih yang didapat hanya bisa untuk minum dan memasak.
Sisanya ia mengandalkan air hujan yang ditadah dalam kolam sederhana.
Pagi itu, raut wajah Sunardi tampak cerah.
Ia bersiap berangkat ke bidan untuk berobat.
Selama ini Sunardi kerap mengeluhkan punggungnya yang nyeri.
Dan lututnya yang ngilu setiap kali berjalan.
Tim berbuat baik memutuskan untuk mengantarnya.
Kartu BPJS, Mbah? Nggak punya. Nggak punya? Terus kalau ke dokter piye?
herbs sekitar m

Menurut bidan, di punggung Sunardi yang bungkuk terlihat garis hitam.
Diduga inilah yang menyebabkan rasa nyeri.
Bidan tak bisa berbuat banyak.
Ia hanya memberikan pemeriksaan seoptimal mungkin sesuai kemampuannya.
sakit apa mbak sekarang yang dirasain
Sakit pinggang udah berapa lama?
Ya sudah agak lama.
Udah lama. Ini kok agak sesak?
Lututnya.
lututnya juga sakit
Karena tekanan darah Sunardi cukup tinggi.
Bidan memberi obat penurun tekanan darah dan vitamin penambah kalsium.
Untuk mengobati nyeri lutut.
Tahu kondisi Sunardi yang tak mampu.
Bidan membebaskan biaya pengobatan.
Raut muka Sunardi langsung berubah haru.
Tanda betapa bersyukurnya ia menerima kebaikan itu.
ya udah tau mbak
ketika di rumah
Sunardi selalu bersyukur banyak orang-orang baik yang mau menolong dan membantunya.
Doa dan pujian pada Tuhan tak pernah putus ia ucapkan.
Bahkan salah satu mimpi sederhana Sunardi adalah mempunyai rumah yang layak.
Layak dan bersih agar bisa beribadah dengan khusyuk.
Kalau menikmati warga.

Kalau mengingatkan.
Dunia ini.
kalau menikmati kehanan dunia ini waduh

Ibadah itu pertama kan tempatnya ibadah.
Suci tempatnya.
Bersih sama suci kan lain.
Ya membersih pakaian aja sulit.
Kira mempersiapkan.
Besar, cari air sulit.
Terima. Jalan jauh, anggotanya jalan jauh.
Apa?

Sunardi telah menjual sebagian kebun untuk membangun rumah.
Namun malang, sebagian uang hasil penjualan tanah raib dibawa kabur orang.
Ia hanya bisa membeli sejumlah bata, batu pondasi, dan pasir.
Kayu yang ia terima juga kualitasnya jelek.
Sunardi harus kembali menunda keinginan membangun rumah yang layak.
Dijabai yang Maha Kuasa ya saya minta yang agak layak.
Hidup saya dapat itu kebersihan dapat terjamin.
Dan ibadahnya dapat tenang ke sana sini. Ya. Kalau.
Apalagi alhamdulillah ada sumur sini ya, Mbak.
Nyuci-nyuci kan enak, mandi-mandi besar apa.
Mandi setengah malam bertobat.
Keadaan yang membuat Sunardi harus rela tinggal bersama ayam.
Meski begitu, harapannya tak pernah pudar untuk menjalani hidup yang lebih baik.
Kalau sudah di rumahnya agak pantas ya, ya keluarga ya bagaimana semestinya.
Ya, kalau sudah bahagia ya sejarah-sejarah yang mana yang di.
Itu dapat ditinggal kalau sudah pelimpen lah.
Kalau belum menyempurnakan itu, hidup saya belum.
Selain bernyanyi, Sunardi juga punya hobi lain, yaitu bersepeda.

tapi dia bisa bersepeda
Sayangnya, sepeda tuanya kini rusak.
Hingga Sunardi hanya bisa memandanginya saja.
Habis cukur tambah.
Kelihatan bersih nih kumisnya nggak ada lagi.
Ini sepedanya ya, Mbah? Yang mau dinaikin ya.
Iki apa ya, Mbah, sing rusak?
Apa-apanya pertama setir dan ini kanannya satunya.
Bannya kempes juga, Mbah?
Ya, belum.
Kompa. Kalau dikumpa bisa dipakai.
Biasanya dibawa ke mana sepedanya?
Biasanya di bawah belanja ke pasar, buat batu.
Rumah nyaris roboh, tinggal sendirian bersama ayam.
Sepeda rusak, air susah.
Inilah hidup yang harus ditanggung Sunardi di hari tuanya.
Ya kalau pagi-pagi itu nasi belum ada kan, makan ini aja sama ngopi kan sudah hilang.
Hujan bukan waktu terbaik bagi Sunardi.
Meski itu adalah masanya mendapatkan air, hujan membuatnya sibuk mencari tempat berteduh.
Rumahnya tak mampu menahan curahan air.
Bahkan jika hujan sangat deras, Sunardi lebih memilih berada di luar rumah.
Ia berteduh di gubuk sederhana yang dibuat oleh tukang gali sumur.
Sejumlah warga desa Putra Aji II, tempat Sunardi tinggal, berusaha menolong.
Sayangnya, mereka juga sibuk mencari celah untuk bertahan hidup. Saya ingin coba bantu Mbah Sunardi supaya bisa hidup layak.
Datangi Mbah Sunardi, saat pertama saya melihat, di luar dugaan ternyata beliau tinggal bersama ayamnya, dan ayam itu pun bukan milik dia sendiri, melainkan itu bagi hasil. Masyarakat sini punya keinginan untuk membantu Mbah Sunardi, tapi daya dan upaya serta
Kemampuan itu terbatas. Melalui Amrizal, sejumlah warga Jembat Batu, Lampung Timur yang bekerja di luar negeri mengirimkan donasi untuk memasang listrik di rumah Sunardi.
Tak hanya itu, melalui donasi sejumlah relawan, Amriza membangun sumur untuk Sunardi.
meski hingga kedalaman lima belas meter air dan air yang diperlukan untuk menolong
Air belum juga mengalir.
Tahu tak selamanya bantuan datang, Sunardi berusaha mencari cara untuk menyambung hidup.
Ia memutuskan menanam sayuran dan talas yang bisa dimanfaatkan dalam keadaan darurat.
Sunardi memang tak pernah meminta.
Namun bisakah kita membiarkan seorang tua hidup menderita?
Sedikit saja perbuatan baik kita menjadi berkah tak berkesudahan bagi mereka.
Jadi.
ada panggung y frustrated
Aku

Aku
Aku
ninci atau cukup cepat